Dan tujuh partai politik menyatakan sikap terkait Pilgub DKI Jakarta baru saja selesai pertemuannya.
Dan masing-masing tokoh perwakilan partai yang diwakili oleh Bambang Deha dari PDI Perjuangan.
Selaku moderator menyatakan musyawarah harapan suasana kekeluargaan.
Memformulasikan kriteria pemimpin Jakarta yang akan dipilih warga.
Dan ini dinilai menggambarkan apa yang selama ini dicita-citakan.
Yakni santun, beretika, cerdas, bisa membantu masyarakat mengayomi masyarakat.
Tujuh parpol ini belum mau menyebutkan nama cagup yang akan diusung mereka.
Tapi mereka sudah melakukan pertemuan dan juga sudah menghasilkan konsensus.
Akan dilanjutkan dengan pertemuan berikutnya.